Rum, yang namanya rahasia itu, ya biar gimana juga nggak boleh ceritain sama siapa siapa.
Tapi berhubung lo cucu kesayangan gue, ya mau nggak mau deh, gue buka rahasia gue. Nih rahasia gue nih. Nih.
Ini sabuk dari Banten. Nih, dalamnya yang ini dari Ponorogo. Satu lagi nih dari Cirebon. Nah, ketiga.
Jimat ini ya yang bikin Aki jadi kuat. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, Ki. Kenapa lo istighfar? Aki udah lama pakai sabuk itu.
Sebagai jimat. Lama.
Sekali. Dari Aki umur 20 tahun, Aki udah punya.
Itu workaholic. Kalau pekerjaan kantor mah harusnya diselesaikan di kantor, jangan dibawa ke rumah.
Memang bener gitu, gara-gara itu aja pekerjaan, ya? Iya, Mak, bener. Ya bener kalau gitulah, mesti.
Robi. Nih, di mana-mana juga soal pekerjaan itu di kantor, bukannya di rumah.
Kalau di rumah itu istirahat. Iya, tapi lo nggak boleh memperlakukan tamu seperti itu. Mpok nggak
Setuju. Kalau memang lo punya masalah sama Rere, sebaiknya lo selesain aja. Iya, Rob. Ya. Lu cerita.
Kalau cuma soal pekerjaan aja sih, pasti ada hal-hal yang lain.
Lu kan udah dewasa.
Lu ceritain aja semua apa adanya.
Jangan lu tahan-tahan di dalam hati.
Jujur aja lah.
Ada apa sih masalah lo sama si Rere?
Ini pasti ada hubungannya nih sama Rumana.
Ini tentang Rumana.
Robi cuma gak suka kalau Rere ikut campur dalam urusan Robi dan Rumana.
Si Rere ikut campurnya bagaimana sih soal Rumana?
Kan gak etis, Mak.
Kalau Rere menyampaikan kalau Rumana itu suka sama Rahmadi.
Ini kan masalah pribadi Robi dan Rumana.
Rere nggak ada hubungannya dengan masalah ini.
Karena sifatnya masalah ini adalah privasi.
Gimana sih? Kalau memang si Rumana kagak suka lagi.

Mesti si Rumana sendiri dong yang bilang kalau dia cuma sedemennya sama si siapa tuh Ramadi.
Iya, bener loh.
Masa si Rere yang ngomongnya mesti si Rumananya sendiri.
Ya mungkin aja si Rere dapat informasinya dari sumber yang bisa dipercaya, Mak.
Ya bagaimanapun, Pok.
Robi tuh kagak suka kalau keluarga yang ikut campur masalah pribadi Robi sih kagak apa-apa.
Tapi Rere kan orang luar.
Mak setuju tuh begitu.
Kalau memang si Rumana udah kagak cinta lagi sama lo.
Dia demennya ame si Ramadi.
Mak, tapi Robi juga gak harus begitu sama Rere dong.
Dia nggak boleh memperlakukan.
Seperti itu.
Lo bisa bayangin deh perasaannya Rere tuh kayak apa.
Waduh, bakal perang dingin lagi nih.
Kalau emak ame Rodia udah kagak sepaham.
Soal Rumana sama Rere.
Udah lo tenang aja soal ancaman si Kardun sama lo.
Ilmu jawaranya nggak seujung kuku gue.
Eh, kambing setrek lagi yang kayak si Kardun.
Gue masih jabanin sendiri.
Bagi-bagi dong ilmunya.
Boleh bro, boleh.
Tapi asal bro mau jadi murid gue.
Babe itu kan ditakutin orang.
Rahasianya apa sih, Be?
Itu rahasia, Din.
Kayak rahasia hatinya Rumana.
Ke Robi. Apa sih, Ki? Kok nyamber-nyambernya jadi ke Rum?
Habisnya lo gak pernah jujur sih sama gue soal hubungan sama Robi.
Eh, tau-tau lo ngejalin hubungan sama duda beranak dua.
Eh, Babe, dia emang duda si Rahmadi.
Tapi dia segala-galanya lebih daripada si Robi.
Bener be, Rahmadi itu masa depannya jelas dan cemerlang.
Anggota dewan lagi, be.
Bang, Pok, ngapain bikin perbandingan sendiri?
Yang sreg sama Robi apa Rohmadi itu cuman hatinya Rumana.
Kayaknya gue bilang apa?
Udah sekarang gini aja dah, ya.
Kalau memang lu udah serius, Rob, ya udah ambil tindakan aja.
Iya bener Rob, lo kan laki laki berpendidikan, laki laki tulen lagi.
Gue yakin lah lo bisa nyelesain masalahnya baik baik.
Gak usah harus ada pertikaian.
Kayak cinta remaja aja udah pertikaiannya.
Iya sih, Cing.
Dalam bidang akademik, Robi memang bagus.
Di mata laki-laki, Robi kelihatan jagoan.
Dan Robi juga tidak pernah berhenti berdoa sama Allah.
Jujur saja, Rumana itu sudah mengisi hati dan pikiran Robi.
Ya, Robi belum bisa menerima kalau Rumana dengan lelaki lain.
Robi rasa nggak sanggup.
Kalau Rumana jatuh cinta dengan laki lain.
Udah gini aja deh, Rob.
Daripada berlarut-larut, akibatnya nyiksa diri lu.
Maunya si Robi begitu, Bang.
Pengen banget kalau sama Rumana.
Ya udah Rob, nanti habis terawih gua sama Sulam nganterin lo deh.
Rumah Haji Muhyiddin, kita ngelamar Rumana.
Iya bang, ya Cing.
Bang, nggak bisa dong main lamar-lamar begitu aja terus datang ke rumahnya si Rumana.
Kayak pada kagak tahu aja keluarganya Rumana kayak gimana.
Nih, biar si Muhyiddin, apa si Maimunah begitu bencinya sama keluarga kita nih.
Lu kan tahu sendiri si Robi itu cintanya sama si Rumana bagaimana tuh, ha?
Gimana kalau si Robi itu jadi patah hati?
Iya benar, ini nggak boleh ditunda-tunda lagi, Rob.
Gue sama Sulam bakal ke rumah Haji Muhyiddin.
Berani gak lo, Rob? Siapa takut, Cing?
Soal jodoh sih cuma Allah yang tahu, Ki.
Tapi kalau Aki mau ngajak Rum ke tempat ramal itu, Rum gak mau ah.
Dosanya besar.
Lagian bukannya Aki sendiri ya yang bilang sama Rum kalau jodoh itu ada di tangan Allah.
Eh, lagian siapa yang mau ngajak lo ke sono?
Orang Aki mau ngobrol-ngobrol dari hati ke hati sama cucu Aki yang satu-satunya boleh dong.
Ya boleh sih, Ki. Tapi nggak usah ngomongin jodoh deh ya.
Rahasia kekuatan Aki. Kenapa Aki tuh bisa ditakutin sama semua orang?
Rum, yang namanya rahasia itu, ya biar gimana juga nggak boleh ceritain sama siapa siapa.
Tapi berhubung lo cucu kesayangan gue, ya mau gak mau deh gue buka rahasia gue.
Nih rahasia gue nih. Nih.
Ini sabuk dari Banten.
Yang ini dari Ponorogo.
Satu lagi nih dari Cirebon.
Nah, ketiga jimat ini ya yang bikin Aki jadi kuat.
Ya Allah, Ki.
Ki udah lama pakai sabuk itu sebagai jimat.
Lama sekali.
Dari Aki umur 20 tahun, Aki udah punya.